Dalam 2 minggu terakhir, sejumlah tokoh politik yang akan berkontestasi di Pilpres 2024
Seperti Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo silih berganti menemui Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Pertemuan para tokoh ini dengan Gibran ditengarai berebut berkah elektoral dan dukungan dari keluarga Presiden Jokowi dan pendukungnya.
Sekuat apa magnet politik seorang Gibran Rakabuming Raka?
Untuk mengulasnya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kepala Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS,
Arya Fernandes. Selamat sore, Mas Arya.
Selamat sore, Rifana.
Mas Arya, ini langsung ya, dalam kurun 2 minggu beberapa tokoh datang ke Solo untuk bertemu dengan Gibran Rakabuming Raka.
Ini 2 minggu yang lalu Pak Prabowo Subianto, kemudian Pak Ganjar Pranowo dan Puan Maharani juga.
Apakah sekuat ini memang magnet elektoral seorang Gibran Rakabuming Raka?
Baik, saya kira tentu para politisi.
Yang berkunjung ke Solo ini bukan politisi kemarin sore ya.
Jadi mereka tentu mengukur sekali dan baik Pak Prabowo sebelumnya, kemudian Pak Ganjar, kemudian terakhir adalah Ibu Puan.
Mereka politisi yang sudah cukup lama malang melintang dalam politik kita.
Dan juga punya peran penting dalam proses pengambilan kebijakan politik tingkat tinggi di internal partai masing-masing.
Tentu karena mereka bukan politisi kemarin sore, tentu mereka.
Benar-benar mengukur dampak politik.
pada kunjungan itu setidaknya dua hal.
Yang pertama itu adalah mereka mengukur seberapa besar dampak kunjungan itu terhadap relasi dengan Pak Jokowi.
Karena kita tahu hubungan PDI Perjuangan dengan presiden juga setelah kasus U20 tidak begitu kuat ya.
Sehingga muncul usaha-usaha untuk terus memperkuat hubungan itu.
Yang kedua dari sisi Pak Prabowo sendiri juga.
Yakin juga Pak Prabowo bahwa Pak Jokowi akan 100% mendukung pencalonan beliau di Pilpres mendatang. Jadi, dan politisi itu sadar bahwa yang disasar mereka sebenarnya bukan Mas Gibran ya, dengan segala hormat, tapi tentu Pak Prabowo, Pak Jokowi saya kira ya. Jadi dan kita tahu bahwa Mas Gibran ini.
Dianggap sebagai putra mahkota ya, yang tentu akan melanjutkan kepemimpinan politik mungkin di Jawa Tengah, mungkin di Jakarta, mungkin juga kepemimpinan nasional.
Oke, Mas Arya, berarti ini menurut Anda ini bukan karena magnet politiknya Gibran ya?
Berarti kedatangan para tokoh ini baik Pak Ganjar dan juga Pak Prabowo ke Solo.
Ikhtiar untuk mengambil ataupun merebut simpatinya Pak Jokowi ya, bapaknya Mas Gibran.
Ya, saya kira karena dua hal.
Pertama, memperbaiki hubungan.
Memberikan pesan politik kepada Pak Jokowi.
Terutama PDI Perjuangan ya, karena selama ini hubungannya naik turun relasinya.
Yang kedua, dari sisinya Pak Prabowo tentu itu menunjukkan bahwa Pak Prabowo juga belum sepenuhnya yakin juga.
Dan saya melihat situasi ini sering kali kita bicara soal pilpres dan kita mengukur seberapa besar.
Membincangkan seberapa besar efek Pak Jokowi gitu ya. Seolah-olah.
Yang menjadi capresnya Pak Jokowi.
Padahal kita ada tiga capres sekarang.
Memang Pak Jokowi punya peran penting dan tentu juga dianggap sebagai salah satu kingmaker yang punya peran dalam proses nominasi dan kandidasi ini.
Dengan tingkat approval rating yang tinggi, kepuasan publik yang tinggi, dan trust publik yang tinggi, tentu orang akan berebut ya.
Tapi ini juga menunjukkan sepertinya para capres ini kurang percaya diri juga.
Sehingga harus apa namanya, dengan segala hormat harus mendapatkan support penuh dari Pak Jokowi gitu.
Tapi saya melihat dalam ini mungkin juga bisa terjadi karena situasi politik kita yang kompetitif.
Di mana sampai saat sekarang kita belum bisa memastikan siapa yang bisa tampil sebagai pemenang.
Karena jarak selisih elektoral yang tipis di antara tiga calon ini.
Belum ada kandidat yang dominan secara elektoral.
Sehingga pilpres akan diprediksi terjadi dua putaran.
Dalam situasi yang kompetitif itu mungkin orang melihat sosok Pak Jokowi akan membantu.
Ya, tapi saya sendiri melihat ketika sudah ada kandidat yang definitif. Ya.
Definitif artinya tiga pasang itu sudah mendaftarkan diri kepada KPU.
Mungkin pelan pelan pengaruh politik Pak Jokowi akan mengecil.
Sudah ada kandidat yang definitif dan Pak Jokowi harus menegaskan sikapnya.
Apakah ke Pak Ganjar, apakah ke Pak Prabowo, atau apakah akan menjadi netral gitu.
Kalau sekarang karena masih belum ada yang definitif, Pak Jokowi lebih mudah untuk meliuk-liuk ya.
Jadi ini menunjukkan ketidakpercayaan dari kedua tokoh ya.
Baik Ganjar dan juga Prabowo untuk berkontestasi dalam Pilpres 2024.
Karena angkanya yang tadi sangat kompetitif.
Jadi mungkin berharap berkah elektoral.
Kalau Mas Gibran bukan anaknya Pak Jokowi.
Apakah lantas magnet elektoralnya, magnet politiknya akan sekuat itu sampai mereka datang ke Solo?
Enggak ya berarti ya?
Iya, saya kira tentu.
Kalau dari sisi distribusi pemilih.
Ya, Kota Solo kan itu jumlah pemilihnya tidak besar.
Tidak sebesar misalnya Surabaya.
Tidak sebesar misalnya kota-kota besar lainnya di Jakarta, di Indonesia.
Kemudian karir politik Mas Gibran juga masih beberapa tahun gitu ya.
Dan saya kira politisi itu sadar bahwa yang dituju oleh mereka.
Yang disasar oleh mereka itu tentu adalah Pak Jokowi.
Dan Mas Gibran dianggap sebagai pintu masuk untuk mengkomunikasikan banyak hal kepada Pak Jokowi.
Mungkin jadwal ketemu Pak Jokowinya belum ketemu.
Sehingga sebelumnya ketemu Mas Gibran dulu yang dianggap sebagai salah satu putra mahkota gitu.
Mas, tadi kan Anda mengatakan bahwa ini menunjukkan ketidakpercayaan mereka ya.
Tapi dengan mendekati Mas Gibran di Solo.
Kemudian otomatis pendukungnya Pak Jokowi dan Gibran akan memberikan suaranya kepada para tokoh itu?
Baik Ganjar ataupun Prabowo, atau justru tidak otomatis seperti itu, Mas Arya?
Ya, memang ada kesan yang saya lihat secara personal bahwa.
Dengan kompetisi yang ketat itu seperti ada muncul kekurang percayaan diri untuk bisa berkompetisi.
Tapi memang tidak otomatis juga akan switch ke salah satu calon ya.
Karena sekarang dari sisi pemilih dan pemilih Pak Jokowi dan Mas Gibran itu.
Mereka belum melihat satu sinyal yang kuat gitu ya.
Apakah posisi politik Pak Jokowi ini akan mengarah kepada Pak Prabowo atau kepada Pak Ganjar ya.
Jadi belum ada sinyal yang kuat ya.
Bahkan mungkin nanti pada satu titik Pak Jokowi akan membebaskan pemilihnya.
Atau mungkin bisa juga salah satu calon.
Dengan hanya adanya sinyal itu, sinyal yang belum jelas itu.
Mungkin juga para tokoh-tokoh yang ingin berkunjung ke Mas Gibran itu ingin memberikan pesan juga kepada Mas Gibran.
Kepada Pak Jokowi melalui Mas Gibran gitu.
Mas Arya, jadi tidak otomatis kalau misalnya mendekati Mas Gibran.
Ataupun mungkin mengirimkan pesan melalui
mengirimkan pesan melalui mas gibran
Terus kemudian otomatis suaranya akan beralih dukungannya kepada Pak Ganjar ataupun Pak Prabowo.
Nggak otomatis seperti itu ya?
Psikologis pendukung ya? Saya kira enggak.
Oke, apa aja yang mempengaruhi ya?
Dalam kontestasi pilpres itu kan angka yang besar.
Tapi bagaimana kemudian para pendukungnya belum tentu mengikuti rekomendasi.
Ataupun pilihannya Pak Jokowi melalui Mas Gibran?
Gini, dalam kontestasi yang ketat seperti sekarang ini.
Di mana jaraknya tipis ya.
Dan saya kira faktor penentu yang utama itu.
Saya kira adalah seberapa kontestasi kebijakan.
Dan itu yang mungkin menurut saya.
Karena pemilih kita sekarang didominasi oleh anak-anak muda.
Dan anak anak muda ini punya perspektif baru soal politik ya.
Dan punya perspektif baru soal kebijakan.
Jadi ketika kandidat itu bisa bertarung soal gagasan, soal kebijakan.
Itu yang menurut saya bisa mempengaruhi ya.
Karena mungkin faktor pemilih Pak Jokowi punya peran ya.
Tapi pada satu titik yang mempengaruhinya.
Tapi soal apa yang akan ditawarkan oleh kandidat.
Jadi tidak serta merta langsung mendapatkan dukungan ya.
Pada saat menentukan pilihan.
Atau mungkin justru bisa menjadi bumerang bagi para tokoh ini ya.
Untuk Ganjar dan juga Prabowo.
Jika nanti approval ratingnya Pak Jokowi menurun.
Kan kita nggak tahu ini pemilu masih sekitar 8 bulan lagi.
Saya kira ya, beberapa survei kan menemukan bahwa ada korelasi.
Antara kepuasan dengan keterpilihan seorang kandidat.
Artinya kalau kepuasannya menurun tentu juga itu akan mempengaruhi kandidat ya.
Tapi saya kira kontestasi ini adalah kontestasi baru.
Tidak ada incumbent.
Tentu saya kira pertarungannya adalah pertarungan kandidat yang akan maju.
Jadi yang kita lihat itu adalah soal imajinasi, soal.
Soal program dan kebijakan kandidat yang akan ditawarkan kepada masyarakat Indonesia.
Bukan kebijakan presiden lain gitu.
Jadi kita ingin melihat apa yang ingin ditawarkan oleh.
Apa kebijakan yang ingin ditawarkan oleh kandidat.
Itu yang penting kita lihat gitu ya.
Mas Arya, terakhir ini untuk Mas Gibran sendiri ya.
Meskipun hanya sebagai messenger ataupun pengirim pesan ke bapaknya.
Tapi melihat banyaknya tokoh-tokoh yang akan berkontestasi di Pilpres datang ke dia.
Apa yang kemudian bisa didapatkan keuntungannya bagi
Politisi semuda Gibran ini?
Mas Gibran tentu senang sekali ya.
Bila ada tokoh politik nasional dengan pengalaman puluhan tahun seperti Pak Prabowo.
Bu Puan, Pak Ganjar gitu ya.
Datang ke Solo tentu dan bertemu Mas Gibran.
Tentu pertama level politik Mas Gibran akan naik.
Jadi dia itu akan dianggap sebagai tokoh politik nasional.
Yang kedua, karena pertemuannya di Solo.
Dan Mas Gibran adalah wali kota Solo.
Sebagai tuan rumah tentu efek politiknya akan lebih banyak didapatkan oleh Mas Gibran. Ya.
Kecuali misalnya pertemuannya dilakukan di tempat yang netral, misalnya di mana?
Selain Solo gitu ya.
Nah, karena di Solo tentu Mas Gibran merasa punya power.
Terlihat punya power.
Yang lebih tinggi gitu.
Mas Arya, jadi ini lebih banyak sebetulnya keuntungan politiknya didapatkan oleh Mas Gibran ya?
Memboost up posisinya Mas Gibran dari kepala daerah.
Ataupun petugas partai menjadi salah satu politisi yang di level nasional begitu ya.
Ini cara instan berarti ya?
Saya nggak tahu apakah itu instan apa tidak.
Tapi paling tidak itu punya.
Pertemuannya di Solo, tentu efek politik ke Gibran, ke Mas Gibran tentu saya kira akan lebih besar.
Tapi kita harus ukur juga bagaimana nanti.
Pilkada 2024 itu diselenggarakan.
Setelah masa pemerintahan Pak Jokowi berakhir.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana apakah magnet politik seorang Gibran Rakabuming Raka.
Akan terus merekah begitu ya seiring kontestasi Pilpres 2024.
Atau justru tadi yang disampaikan oleh Mas Arya.
Menjelang nanti pendaftaran sudah ada capres dan juga cawapres definitif.
Maka magnet politiknya akan semakin melemah. Kita nggak tahu juga.
Terima kasih sekali Ketua Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS.
Mas Arya Fernandes sudah bergabung pada sore hari ini.
Terima kasih Rifana, selamat sore.